Ya, pembangunan Bandara Kertajati masuk daftar proyek strategis nasional melalui Perpres nomor 3 tahun 2016.
Tentang percepatan pelaksanaan proyek strategis nasional.
Dimulai tahun 2014, pembangunan Bandara Kertajati pun rampung dan beroperasi.
pada hari ini dua puluh empat mei dua ribu delapan belas
Lalu seperti apa kira-kira bandara yang digadang-gadang menjadi bandara terbesar kedua di Indonesia ini?
Kita akan lihat bersama.
Yang pertama, letak Bandara Internasional Kertajati ini berada sekitar 68 km dari Bandung, ibu kota Provinsi Jawa Barat.
Sejumlah akses jalan raya dan kereta api juga tersedia menghubungkan Bandung, Kertajati, dan Cirebon.
Ada jalan tol Cisumdawu yang menghubungkan Bandung dan Kertajati.
Dan ada pula Jalan Tol Cipali yang menghubungkan Kertajati dan juga kawasan industri Karawang.
Serta jalur langsung menuju Pelabuhan Cirebon.
Sementara itu, kalau kita lihat dari total sementara total dana yang dihabiskan untuk pengembang Bandara Kertajati mencapai 3,5 triliun rupiah.
Dengan rincian pembangunan sisi udara sebesar 825 miliar rupiah.
Dan kalau kita lihat dari sisi darat sebesar 2,7 triliun rupiah, termasuk pembebasan lahannya.
Airnav sendiri telah menginvestasikan 149 miliar rupiah.
Operasional navigasi penerbangan.
Dan selanjutnya kita akan lihat bersama Bandara Internasional Kertajati ini juga dibangun di atas lahan yang cukup luas ya.
Hektare dengan pembangunan 3 tahap.
Total area pembangunan terminal penumpang sendiri adalah 121.000 meter persegi.
Yang dapat menampung 5 juta penumpang setiap tahunnya untuk tahap awal.
Sementara di tahun berikutnya, Bandara Kertajati akan mampu menampung
Juta lalu lintas penumpang setiap tahun.
Dan untuk saat ini, Bandara Kertajati memiliki landasan terbang sepanjang 2.500 meter.
Targetnya landasan terbang Bandara Kertajati ini akan mencapai, kalau kita lihat bersama, lebih besar lagi 3.000 meter di tahun depan.
Panjang landasan ini menjadi syarat Bandara Kertajati menjadi bandara keberangkatan haji.
Tahap awal akan melayani 14 rute.
Yakni 10 rute domestik dan juga 4 rute internasional.
Rute internasional yang akan dilayani Bandara Kertajati adalah Arab Saudi, Singapura, Malaysia, dan juga Thailand.
Dan penerbangan komersil perdana di Bandara Kertajati juga akan dibuka pada 8 Juni 2018 nanti.
Pas ya dengan momen mudik ini sebelum Lebaran.